Memasuki bulan Agustus tentu ada yang istimewa, yaitu hajatan besar Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia.
Satu hal yang tidak bisa dilepaskan dari kemeriahan kemerdekaan adalah keberadaan monumen nasional.
Karena Monas menjadi simbol perjuangan dan kemerdekaan Indonesia.
Namun tahukah Anda bahwa dana pembangunan Tugu Monas juga berasal dari donasi hasil penjualan tiket bioskop?
Monas juga sempat menjadi tempat penyimpanan bendera pusaka asli.
Tugu Monumen Nasional selama ini dikenal sebagai simbol kota Jakarta.
Sebenarnya Monas memiliki sejarah dan filosofi yang syarat akan nasionalisme bangsa Indonesia.
Gagasan tentang pendirian Monas datang dari Presiden pertama Indonesia, Soekarno.
Soekarno menginginkan Indonesia memiliki sebuah monumen yang kokoh dan megah, sehingga tidak kalah dengan negara lainnya.
Lokasi pendirian monumen pun dipilih di kawasan yang menjadi pusat berkumpulnya rakyat.

Setelah lokasi ditetapkan, dimulailah sayembara untuk rancangan bangunan.
Sayembara tersebut menuai tanggapan dari rakyat hingga para petinggi dunia.
Dibuat sayembara di sini kan, dan hingga terlibat semua orang gitu.
Demam Monas itu terjadi ketika itu, meskipun ada kelompok-kelompok yang tidak menyenangi.
Bahkan ada demo-demo anti Monas.
Sayembara digelar dua kali, namun tetap tanpa hasil.
Hingga akhirnya Soekarno menunjuk arsitek RM Sudarsono dengan dibantu oleh Silaban.
Untuk merancang Tugu Monas.
Meski mendapat protes, sebagian rakyat tetap mendukung pembangunan Monas.
Dukungan diwujudkan dengan berdonasi.
Salah satu cara mengumpulkan donasi pada masa itu melalui pembelian tiket film layar lebar.
Di antara kartisnya ada sumbangan untuk monumen nasional gitu.
Pembangunan Monas dimulai pada 17 Agustus 1900.
Emas di puncak Monas disebut-sebut merupakan sumbangan dari pengusaha Aceh, Teuku Markam.
Adanya lapisan emas di puncak Monas pun memunculkan kontroversi.
Ya, jadi saya percaya kalau misalnya ada pengusaha yang memang menyumbang emas untuk pembangunan gedung itu.
Tapi kan tidak berarti emasnya itu harus ditaruh di puncak gitu.
Jadi emas itu dibayarkan untuk pembangunan.
Saya tidak pernah membaca ada keterangan resmi dari pemerintah.
Bahwa itu adalah emas.
Tapi yang jelas itu adalah.
pembangunan monas itu adalah emas yang diperlukan untuk pembangunan gedung itu

Pembangunan Monas sempat terhenti setelah peristiwa 30 September 1965.
Pembangunan kembali dilanjutkan pada masa pemerintahan Soeharto.
Dan yang diganti ya atau yang baru itu adalah justru diorama tentang kesaktian Pancasila.
satu oktober tahun seribu sembilan ratus enam puluh lima
Jadi kita di sini bisa melihat bahwa diorama yang berhubungan.
Yang menonjolkan peran Soekarno itu dihilangkan.
Dan di sisi yang lain kita juga melihat di sini.
Perubahan atau penggantian diorama itu memperlihatkan kepentingan penguasa pada saat itu gitu.
Monas juga sempat menjadi tempat disimpannya bendera pusaka.
Pada bulan Agustus tahun 67.
Ketika itu Soeharto harus memimpin upacara kemerdekaan itu di.

Karena bendera pusaka itu tidak ada di istana gitu.
Kemudian diminta informasi kepada Soekarno.
Presiden Soekarno mengatakan bahwa dia menyimpan bendera pusaka merah putih itu.
Tetapi dia baru mau memberikan dengan syarat didatangi.
Waktu itu Bung Karno sedang di Istana Bogor.
Kemudian itu disetujui oleh Soeharto.
Keempat orang itu datang ke Bogor.
Dan Bung Karno mengajak mereka.
Gitu. Ternyata bendera merah putih itu disimpan oleh Bung Karno itu di Monas gitu.
Peresmian Monas pada 12 Juli 1975 oleh Presiden Soeharto disambut meriah rakyat Indonesia pada masa itu.
Orang bangga sekali.
Apalagi waktu diresmikan akan emas tuh.
Apa api emas itu, wah orang melihat tuh kalau malam-malam.
Bangunan setinggi 132 meter ini menyimpan sejumlah makna.
Tinggi pelataran cawan dari permukaan tanah adalah 17 meter.
Dengan selisih tinggi dari ruang museum sejarah ke dasar cawan adalah 8 meter.
Cawan berbentuk bujur sangkar dengan panjang masing-masing sisi 45 meter.
Padam gitu. Jadi yang digambarkan.
Adalah semangat orang Indonesia setelah merdeka yang selalu berkobar-kobar gitu.
Terlepas dari munculnya polemik selama pembangunannya,
Monas setelah beberapa dekade masih berdiri tegak.
Menjadi saksi bisu segala perubahan yang terjadi di negeri ini.
Masyarakat saya kira memiliki sebuah monumen.
Monumen yang mendatangkan kebanggaan.
Tapi juga menimbulkan rasa kebangsaan.
Gitu, semangat nasionalisme. Devi.
Astari, Jakarta.